Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Republik Indonesia.
Menyiapkan langkah dan upaya untuk meningkatkan kesejahteraan para pekerja migran Indonesia.
Langkah ini berupa skema dan mendirikan badan usaha desa.
Untuk menjamin kesejahteraan para purna pekerja migran Indonesia. DPR dengan sejumlah pihak terkait melakukan rapat membahas mengenai pelaksanaan Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2017 tentang Perlindungan Pekerja Migran Indonesia dan pembentukan peraturan.
Aturan pelaksanaan pekerja migran Indonesia mengingat perlindungan buruh migran yang masih sentralistik. Untuk itu, Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Republik Indonesia mendukung pelaksanaan.
Undang-undang tersebut dengan melakukan berbagai program dan upaya bagi pekerja migran Indonesia.
Khususnya untuk penempatan para purna pekerja migran Indonesia.
Seperti membuat skema penempatan bagi para pekerja migran yang akan kembali ke desa.
Menyiapkan badan usaha di desa sebagai wadah agar para pekerja bisa tetap produktif.
Dukungan yang bisa diberikan oleh Kementerian Desa, PDT, dan Transmigrasi antara lain.
Pada saat purna penempatan PMI.
Jadi pada aspek pemberdayaan ekonomi masyarakat.
Misalnya kita bisa mendorong lewat skema Prukades.
Atau lewat badan usaha milik desa.
Di mana penempatan tenaga kerja yang sudah purna bisa kembali ke desa.
Bisa melakukan usaha-usaha produktif di desa.
Sehingga ada kesinambungan untuk tetap meningkatkan kesejahteraan mereka tentunya.
Langkah tersebut dituangkan dalam bentuk MOU dengan Menteri Ketenagakerjaan.
Nantinya akan dibentuk Badan Usaha Ekonomi Produktif.
Serta akan dilakukan sosialisasi maupun edukasi kepada para pekerja migran Indonesia.
MOU-nya sudah ada ya, sudah jalan ya sebetulnya.
Dan ini tinggal kita menentukan beberapa piloting di desa-desa.
Terutama di kantong-kantong tenaga kerja.
Masih terus diintensifkan antara Kementerian Desa dengan Kementerian Ketenagakerjaan.
Saya kira tadi ada rapat lanjutan.
Lagi dan kami kira di samping tadi.
Keinginan dan wacana yang baik sekali dari pimpinan.
Untuk memasukkan Kementerian Desa dalam perspektif regulasi.
Supaya terlibat aktif dalam melihat dan menyelesaikan masalah.
Terutama pada purna penempatan PMI.
Rapatnya tergantung di ini ya. Kalau internal kami di antar kementerian.
Nanti ditentukan waktunya oleh Kementerian Ketenagakerjaan.
Pemerintah berharap dengan berbagai upaya dari seluruh pihak,
Dapat meningkatkan kesejahteraan para pekerja migran Indonesia.
Rencananya, Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal.
Kemenaker, Imigrasi, BNP 2 TKI akan melakukan rapat kembali.
Guna mematangkan kembali regulasi terkait pekerja migran Indonesia.